Kesal karena kondisi jalan yang rusak parah, puluhan warga Gresik menggeser pipa gas milik PT PGN ke tengah jalan.
Akibatnya terjadi kemacetan panjang di jalur Pantura Gresik.
Warga meminta pemerintah segera memperbaiki jalan rusak karena telah banyak memakan korban jiwa.
Aksi protes puluhan warga Manyar Gersik dilakukan pada Senin dini hari.
Mereka menggeser pipa milik PT Pipa Gas Nasional (PGN) ke tengah jalur nasional di Desa Betoyo, Kecamatan Manyar.
Akibat aksi tersebut, pemakai jalan terjebak kemacetan panjang sejauh 10 km.
Guna mengurai kemacetan, polisi dibantu warga mengevakuasi pipa berdiameter 24 sepanjang 12 meter tersebut.
Macet, Pak, dari jam 5 sampai jam 10 pagi.
Ini ya mungkin karena seringnya hujan juga, terus ada pekerjaan pipa yang tertunda.
Demonstrasi dilakukan karena warga jengkel akibat jalan Pantura Gresik Surabaya rusak parah.
Akibat galian pipa dan mobil besar kelebihan muatan.
Jalan rusak parah, namun tidak ada yang mau bertanggung jawab.
Ya, keinginannya ya jalan harus diperbaiki.
Bapak Bupati bisa dengar suara rakyat ini. Kalau
Kerusakan jalur ini sudah berlangsung selama 2 tahun.
Kondisi kerusakan semakin parah, terutama akibat kendaraan roda 4 seperti truk dengan tonase berlebih selalu lewat jalan ini.
Miftahul Arif, Gresik.